Iya, kita memberi nama Sita.
Anakku harus terlahir.
Dan sekarang malah terancam cacat mental.
Anak mereka kelihatan sehat dan bahagia.
Anak saya tuh susah sekali disuruh makan. Minum susu aja kadang-kadang nggak dihabisin. Syukur-syukur sehari bisa makan sekali atau dua kali. Ini malah kadang-kadang.
Nggak mau, Dok. Saya khawatir anak-anak seumuran dia.
Malah bisa udah mulai bisa jalan.
Kalau anak saya ngangkat kepala aja.
Kadang-kadang susah, Dok.
Kenapa ya kira-kira, dok?
Iya, justru kondisinya.
Apalagi saya melihat perkembangan tubuhnya.
Dan saya melihat tubuh putri ibu itu.
4 bulan. Anak.
Saya kenapa ya, Dok?
Tadi juga ketika saya memeriksa matanya,
Itu tidak ada sama sekali responnya.
Perkembangannya sangat lambat.
Ibu Lila, Ibu masih ingat?
Pada waktu ibu melahirkan dulu?
Pada waktu ibu mengandung.
Ibu jarang memeriksa ke dokter ya?
Karena pada waktu
Saya menangani ibu pertama kali.
Ada beberapa ruam.
Yang menunjukkan bahwa ibu terkena.
Apaan itu, Dok?
Infeksi TORCH itu adalah singkatan dari
Itu artinya bahwa.
Apabila ibu yang mengandung.
Memiliki penyakit demikian.
Itu bisa mengakibatkan keguguran.
Dan kalaupun tidak,
Bayi tersebut bisa mengalami
Gangguan mata dan gangguan telinga.
Dan bisa mengalami.
Atau dengan kata lain,
Iya, itu yang saya khawatirkan.
Yang paling saya khawatirkan adalah.
Mengalami cacat mental.
Jadi anak saya, dok.
Jadi anak saya kemungkinan.
Kemungkinan cacat mental.
Maksud dokter kayak gitu.
Mungkin pada waktu ibu mengandung.
Ibu kekurangan gizi.
Dan tidak pernah memeriksakan kandungannya, kan?
Mudah-mudahan kekhawatiran saya tidak benar.
Umur putri ibu baru 1 tahun.
Jadi belum bisa dipastikan.
Nanti kita periksa lebih lanjut.
Apabila putri ibu sudah lebih besar.
Ibu sabar ya.
Kita doakan yang terbaik untuk putri Ibu.
bayi sajilah bisa paham
kami penuh dengan cacat mental
Aku harus cari cara supaya aku bisa dapetin uang supaya dia bisa hidup sehat.
Udah dong sayang ya.
Udah dong, diam, diam.
Nah, Gustaf bawain apa buat Lara?
Alhamdulillah banget, Non.
Tadi kebetulan Gustaf disuruh jagain kandang kambing orang.
Jadi dapat uang deh, uangnya buat beli susu Lara.
Setelah aku pikir-pikir.
Kayaknya aku lebih baik balik ke Jakarta.
Kalau aku udah nggak bisa kerja ataupun aku nggak dapat kerjaan ya.
Setidaknya aku pinjam uang kayak sama siapa.
Terus Laranya gimana?
Kamu di sini jagain Lara ya.
Cuma kamu yang bisa aku andelin, Gustaf.
Saya akan jaga Lara sekuat tenaga saya, Non.
Dari tadi nggak mau diem.
Tolong dijagain baik-baik.
Ibu ke Jakarta dulu cari uang buat kamu.
Biar kamu bisa hidup normal dan sehat seperti anak-anak yang lainnya.
Pokoknya ibu pasti balik.
Balik jemput kamu ke sini.
Kamu harus jadi anak yang baik ya.
Jangan nyusahin Om Gustaf.
Maaf.
ibu melepasi dipanggung musstanerta

jangan misi panjang
royal gather rukun berjahat

Ibu hati-hati ya di jalan ya.
Gustaf, makasih ya.
Makasih kamu selalu ada buat aku.
Gustaf akan jaga Lara dengan baik.
Pergi dulu ya.
Ya Allah, Mbak, apa kabar?
Pak, udah lama banget.
Duduk, Pak. Sini dia bawain.
Apa kabar, Mbak Lila?
Bentar ya, Andre.
Andre, ada Mbak Lila.
Ada Mbak Lila.
Hampir setahun aku gak ketemu sama kamu.
Alhamdulillah baik, Ndre.
Udah besar ya anak kamu, Wi.
Iya, udah setahun.
Sita udah setahun.
Udah gede banget.
Iya, kita memberi nama Sita.
Hidup ini benar-benar nggak adil.
Anakku harus terlahir tanpa ayah.
Dan sekarang malah terancam cacat mental.
Sedangkan mereka begitu sempurna.
Anak mereka kelihatan sehat dan bahagia.